Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Penambahan jumlah kasus positif per hari ini mencapai 1.300.
Totalnya di Indonesia ada 60.695 kasus COVID-19.
Beberapa banyak di antaranya yang memang sudah sembuh.
Tapi bagaimanapun, sekali lagi kami ingatkan Anda.
Jangan lengah, virusnya belum punah, masih ada virusnya.
Dan tidak bosan kami ingatkan Anda terus-terusan.
Kita harus tahu dan memperhitungkan risiko.
Karena bagaimanapun aktivitas sekarang sudah dimulai seolah-olah seperti biasa.
Tapi jangan salah, virusnya masih ada, kita harus memperhitungkan risiko.
Mau ke mana pun, ke pasar, ke kantor, ke ruangan tertutup, ruangan terbuka.
Berdesakan atau tidak berdesakan.
Kami tunjukkan simulasi ya sekarang kalau masih nggak percaya.
Bagaimana virus itu bisa menyebar dengan mudah.
Ada gambarnya di Plasma C, Anda bisa lihat ya.
Kalau bersin atau batuk seperti itu ya.
Jadi langsung ada semburan.
Cairan tidak terlihat di mata.
Dan ini hanya bisa dilakukan di ruangan gelap dengan fluorescent.
Jadi kalau simulasinya seperti ini.
Jadi sekali lagi ya, diulangi lagi ya, diulangi lagi.
Kalau bersin atau batuk, brus.
Langsung kalau misalnya Anda tidak jaga jarak.
Dan kalau Anda nggak pakai masker langsung kena.
Kalau Anda nggak pakai face shield atau masker itu bisa langsung kena.
Bisa masuk ke mata, hidung, atau mulut.
Itu adalah wilayah yang

Dan bahkan kita aja nggak boleh nyentuh muka sering-sering ya.
Seperti itu kira-kira simulasinya.
Dan ini simulasinya.
Scientific banget dan ini terjadi.
Tapi mungkin agak sulit dipercaya.
Karena sekali lagi virusnya nggak kelihatan.
Jadi orang seolah-olah nggak ada apa-apa, padahal seperti itu kenyataannya.
Kita lihat apa yang harus dilakukan.
Sekali lagi kami ingatkan Anda.
Dan selalu lindungi diri.
Kami ingatkan lagi ya, ini di angkutan umum.
Sumbernya langsung dari BNPB Indonesia.
Lindungi diri di angkutan umum, caranya gimana?
Pakai masker, oke.
Sudah banyak yang pakai masker, tadi sudah ada informasinya.
Kalau bisa gunakan pakaian lengan panjang ya.
Untuk menghindari bersentuhan langsung dengan kulit.
Kemudian jangan lupa jaga jarak.
Anda sudah lihat tadi kalau misalnya nggak jaga jarak.
Kalau misalnya kurang dari 1 meter.
Ketika bersin udah brus langsung bisa kena.
Ya. Berikutnya, kalau naik ojol pakai helm pribadi.
Atau misalnya naik barengan sama teman-teman.
Siapa pun itu gunakan helm pribadi.
Dan selalu bersihkan helmnya, jangan lupa.
Jangan juga berbicara atau bertelepon di dalam angkutan umum ya.
Di MRT, kemudian LRT, KRL, sekarang sudah ada imbauan seperti ini.
Karena kalau misalnya kita berbicara ada kemungkinan dropletnya keluar.
Dan itu bisa terkena orang, apalagi ruangannya tertutup.
Kemudian hindari menyentuh wajah, ini berkali-kali sudah disampaikan.
Dan secara tidak sadar memang kita sering lupa.
Dan secara nggak sadar pasti menyentuh wajah, entah mata, rambut, dan lain sebagainya.
Tapi tahan dan selalu sadar bahwa hindari menyentuh wajah.
Kemudian saat batuk, nah ini dia etika batuk.
Etika batuk, jangan kalau batuk langsung ke kanan.
Terus ternyata di kanan ada orang, brus, orang yang sebelah kanan kena.
Bisa pakai siku dus gini ya.
Jadi kalau misalnya bersin, hacim gitu langsung begini, oke.
Kalau enggak pakai tisu, tisu agak banyak, hacim di situ juga boleh.
Nah, semuanya kalau bisa dilakukan secara cashless.
Sudah banyak sekali aplikasinya, semuanya juga sudah memakai smartphone.
Kalau misalnya belum memakai smartphone juga sekarang sudah memakai kartu yang bisa di tap.
Dan perlu diingat.
Kalau misalnya Anda sudah merasa sakit, nggak enak badan, demam-demam, ada gejala.
Udah, nggak usah pakai kendaraan umum, nggak usah ke mana-mana, di rumah aja istirahat.
Sampaikan bahwa Anda flu, nggak enak badan.
Berikutnya kita lihat bagaimana menjaga diri di pasar.
Ibu-ibu yang sering ke pasar, saya juga suka sekali ke pasar.
Sebelum pandemi saya rajin banget ke pasar, tapi setelah pandemi saya tahan banget diri saya untuk nggak ke pasar ya.
Pertama, kalau misalnya Anda sudah merasa pilek, demam, ya.
Kalau misalnya suhunya udah lebih dari 37,3 ya, ini dia.
Kalau udah ngerasa pilek, demam, batuk-batuk, bersin-bersin 2-3 hari, badan yang greges-greges tuh apa ya?
Kayak sumeng-sumeng, suhunya nggak enak, pokoknya nggak enak badan, udah nggak usah ke mana-mana, nggak usah ke pasar.
Kita nggak tahu virusnya kita seberapa parah dan apakah itu COVID atau tidak.
Dan kalau ke pasar berdesak-desakan sama orang, kita bersin sembarangan, kita nularin orang lain.
Jadi kasihan yang lain ya.
Jadi kalau misalnya udah sakit, ngerasa nggak enak, udah di rumah aja.
Nggak usah ke pasar dulu atau minta tolong sama tetangga, minta tolong sama orang lain.
Atau bisa ada aplikasi, sekarang semua bisa belanja online, beli sayur juga sudah bisa online.
Itu harus digunakan.
Kalau sekarang harus ke pasar sudah merasa sehat, ke pasar jangan lupa pakai masker.
Kalau ada masker dipakai maskernya yang baik.
Kalau ada face shield, dipakai face shieldnya.
Kalau misalnya ada gloves, sarung tangan boleh dipakai sarung tangannya.
Tapi hati-hati juga kalau pakai gloves itu kita suka lupa tuh.
Pastikan kalau pasti pakai gloves, selesai pakai glove dari pasar langsung dibuang glovesnya.
Karena itu kotor semua habis pegang macam-macam.
Nah, sekali lagi kurangi menyentuh muka ya.
kalau misalnya di pasar misalnya di pasar panas panas gimana udah biarin aja
namanya juga di pasar pasti lagi panas

Juga di pasar pasti lagi panas. Dan kalau bisa cuci tangan dengan sabun, beberapa pasar saya tahu di lapak-lapaknya.

Sabunnya dan segala.
atau hand sanitizer bagian tersedia di lokasi
Kalau nggak ada pakai tisu basah atau hand sanitizer, bisa.
Ini masalah mau atau nggak mau aja.
Oke, bukan bisa atau nggak bisa, karena pasti ada cara.
Oke, berikutnya ini dia, tiga hal ini.
Disinfektan yang ini adalah hal yang bisa dilakukan mandiri.
Tapi juga harus ada peran pemerintah daerah dan juga peran operator pasar.
Mereka pengelola pasar. Disinfektan, jadi pasarnya.
Secara reguler beberapa wilayahnya.
Disemprotkan cairan disinfektan.
Atau pedagangnya sendiri, Bapak Ibu.
Kalau misalnya yang dagang di pasar juga harus.
Jaga kebersihan lapaknya. Minimal.
Lapak sendiri deh, nggak usah ngurusin lapak orang lain.
Lapak sendiri bersih dulu.
Pedagang kemudian juga bisa.
PCR yang kemudian dilakukan.
Pemerintah. Beberapa saat lalu kita
Dengar banyak pedagang yang nggak mau atau.
Ikuti saja, tidak usah takut.
Karena toh juga sudah diberikan fasilitas oleh.
Pemerintah. Dan dipastikan.
Hanya yang negatif kemudian.
Yang berjualan dan ikuti sekali lagi.
Ikuti petunjuk ini.
Ini saat bukan lagi saatnya untuk.
Hanya memikirkan diri sendiri, tapi juga memikirkan orang lain.
Yang terakhir ini dia, jaga jarak.
Dan kalau bisa kapasitasnya 30%.
Kapasitas pasar. Ini memang saya yakin.
Tidak hanya bisa dilakukan oleh.
Kita sendiri, tapi juga harus ada unsur.
Peraturan dari pengelola pasar.
Dan juga pemerintah setempat. Kita lihat ya.
Saat ini sekarang beberapa pemerintah daerah.
Sedang mencoba cara untuk mengurangi.
Di pasar seperti apa? Masih.
Digodok aturannya, mudah-mudahan dalam waktu dekat.
Segera bisa dilakukan.